Mbak Tisa, ini kan menjadi pengetahuan yang lumrah ya ketika kita hidup bertetangga, kita hidup atau berada di satu lingkungan, berada di satu ruang sosial yang tentunya semua berbeda-beda ya.
Kalau Anda lihat apa yang terjadi di video viral yang hari ini jadi banyak pembicaraan yang di Cengkareng ini, Anda melihat memang ini semata hanya masalah konflik antar tetangga atau ada hal yang lebih genting lagi?
Atau yang kita anggap kayaknya ini concern berat nih masalah konflik toleransi?
Ya Mbak, memang kalau fenomena seperti itu ya memang kita lihat keseharian cukup ada lah, ada saja kejadian demikian.
Nah, menurut saya kalau kasus-kasus intoleransi di Indonesia memang akhir-akhir ini kan membuat kita prihatin ya Mbak ya.
Nah, kalau tadi dari kasus yang masalah pencemaran udara karena yang dianggap haram.
Menurut saya memang itu ada kesalahpahaman soal akidah begitu ya.
Sehingga jadi kesalahan pikir juga bisa dilatar belakangi karena tingkat stres warga yang juga tinggi.
Bahkan data menunjukkan dari riset kesehatan Kemenkes, gangguan mental emosional di masyarakat DKI Jakarta itu tinggi, Mbak.
Jadi dan itu bisa disebabkan banyak hal tadi.
Salah satunya.
Misalnya dalam kategori yang mungkin karena tingkat stres yang tinggi sehingga emosional itu menjadi semakin meningkat.
Dan itu disulut dengan hal-hal yang menurut kita sepele begitu.
Tapi kan dampaknya jadi agak merembet nih Mbak Tishan, jadi panjang.
Karena gini, ketika seseorang terganggu, taruhlah seperti kejadian di Cengkareng ini, terganggu karena aroma, bau masakan babi.
Untuk satu agama memang tidak diperbolehkan untuk mengkonsumsi babi.
Tapi di agama yang lain diperbolehkan gitu.
Nah, masalah ini kan akhirnya berdampak panjang.
Apakah itu tidak menjadi pemikiran kita dan ini kan bukan terjadi 1-2 tahun atau mungkin belasan tahun.
Ini sudah puluhan tahun ini seperti ini.
Memang sudah begitu.
Iya, pada dasarnya kan sebetulnya kalau kita melihat secara akidah agama ya Mbak ya,
Namanya toleransi itu kan pengertiannya sebetulnya adalah interaksi sosial gitu.
Jadi memang ada batas-batas bersama yang.
Ada yang boleh dan tidak boleh dilanggar.
Nah, ini memang sebagai esensi toleransi di mana sebetulnya masing-masing pihak itu harus bisa mengendalikan diri.
Dan juga bisa saling menghormati apa ya.
Kebebasan beragama atau keunikan masing-masing tanpa ada terasa apa.
Tanpa merasa terancam keyakinan atau hak hak mereka.
Jadi sebetulnya ini kan bisa di.
Kalau di Islam sendiri.
Yang tidak diperbolehkan, yang dianggap haram itu adalah daging babinya begitu ya.
Atau alat masak yang dicampur bersamaan dengan daging babi.
Tapi kalau tidak sampai ke masalah udara begitu.
Kalau memang ada salah satu pihak yang beragama Islam merasa terganggu.
Mungkin bisa diomongin baik-baik.
Jadi dalam hal ini pola komunikasi yang perlu dibangun supaya lebih baik antar tetangga.
Kalau untuk kasus ini menurut saya begitu.
Bagaimana cara menyampaikan dengan baik.
Tidak perlu mengata-ngatai sampai ada kata hewan yang lain keluar begitu.